Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Harus diputuskan mengenai alokasi dana, baik dari APBN maupun APBD dalam rangka persiapan.
Pemilu dan Pilkada serentak 2020.
Kemarin sudah disampaikan ke saya bahwa diperkirakan anggarannya sebesar 110,4 triliun. KPU dan
Bawaslu. KPU-nya Rp76,6 triliun dan Bawaslu-nya Rp33,8 triliun.
Ini saya minta didetailkan lagi, dihitung lagi, dikalkulasi lagi dengan baik.